Drama seri Yellowstone season 4 akan menghadirkan lebih banyak ketegangan dan juga intrik dari aksi pembalasan keluarga Dutton yang terancam karena tanah mereka akan diambil.
Yellowstone menjadi drama seri yang paling banyak ditonton di Amerika Serikat.
Oh my God. What's happening? I don't know. Just get to the bunkhouse. Aplikasi streaming Mola kembali menghadirkan streaming eksklusif drama serial Yellowstone season keempat.
Season paling dinanti ini sudah dirilis pada tanggal 7 November 2021 di Amerika Serikat.
Dalam premier rilisnya, Yellowstone Season 4 berhasil meraup 8 juta penonton.
Jumlah penonton ini naik hampir 104% dibandingkan season 3 yang berhasil meraup 4,2 juta penonton.
Keberhasilan raihan penonton ini menjadikan Yellowstone serial televisi yang paling ditonton sejak tahun 2018 menurut data dari Nielsen Amerika Serikat.
Yellowstone berkisah tentang keluarga Dutton kembali menghadapi sejumlah masalah dengan sejumlah pihak.
Keluarga Dutton menjadi salah satu pemilik ranch terbesar yang dinamakan Yellowstone Ranch.
Sang kepala keluarga, John Dutton, mengelola ranch yang menjadi mandat dari leluhurnya selama 6 generasi.
Yellowstone season keempat menjanjikan cerita yang lebih menarik berdasarkan aksi balas dendam dan membawa banyak kejutan dengan konflik yang lebih kompleks di dalam keluarga Dutton. Officer down! We got an officer down! Jesus Christ.
Yellowstone tidak hanya menampilkan drama internal keluarga seperti kepercayaan antar anggota keluarga dan perbedaan pendapat seorang anak dan bapak.
Serial ini juga menyajikan aksi laga dengan nuansa dunia barat di era modern.
Tokoh kunci yang diperankan oleh Kevin Costner yang merupakan aktor senior yang masih bersinar hingga sekarang.
Costner pernah meraih penghargaan bergengsi di dunia akting, termasuk supremasi Piala Oscar yang ia menangkan.
Pada tahun 1991. Di usianya yang semakin matang, Kevin Costner pun semakin menunjukkan kelasnya sebagai aktor.
Terbukti peran ia sebagai John Dutton bisa membawa serial ini menjadi serial yang paling ditonton.
Di akhir season ketiga, masalah keluarga Dutton semakin kompleks.
Beth Dutton dan Casey Dutton diserang saat mereka berada di kantor mereka.
Sedangkan sang kepala keluarga John Dutton.
Ditembak orang tidak dikenal dan terkapar di pinggir jalan tanpa adanya bantuan.
Mampukah keluarga Dutton mempertahankan tanahnya sekaligus balas dendam kepada pihak yang melancarkan serangan kepada mereka?
Di season 4 inilah semua akan terungkap.
Saksikan drama serial yang paling ditunggu di Amerika Serikat, Yellowstone Season 4, mulai 3 Desember 2020.
Di aplikasi streaming Mola.